jangan lupa like share dan subscribe channel ini

Bukannya boneka.

Gitu. Ah, angin kayaknya. Angin, angin. Yang penting dikunci pintunya lah. Siva, gimana sih kamu?
habis digangguin sama hantu boneka yang dari toko ini pak
hantu boneka pak boneka saya disini tuh nggak ada hantunya bapak jangan ada ada ya

Dibuang ke tong sampah. Ya aku ambil aja.
Mungut barang bekas.